Inilah suasana detik-detik pelepasan lampion yang digelar oleh umat Buddha di area.
Marga Utama Komplek Candi Borobudur di Magelang, Jawa Tengah, Minggu malam. Tampak
Ribuan lampion yang dilepaskan ini menghiasi langit Candi Borobudur. Total lampion yang
Diterbangkan sebanyak 1.000 lebih. Tak hanya umat Buddha yang terlibat dalam pelepasan lampion, namun
Masyarakat umum dan pengunjung Candi Borobudur juga ikut serta dalam memeriahkan perayaan Waisak.
Ini. Pokoknya nggak terlupakan, worth it banget buat ikut ke sini gitu. Tadi kesulitan nggak terbang ini? Desak-desakan.
Kesulitan sih, soalnya kan panasnya harus nunggu kan, jadi kan terbangin itu biar tinggi gitu. Ingin diri saya bahagia, bebas dari penderitaan.
Terus ingin mencapai penerangan sempurna. Dan juga.
Sementara itu, perayaan Waisak di Kabupaten Padang Lawas Utara, Sumatera Utara berlangsung.
Hikmat pada Minggu siang. Dipimpin puluhan biku atau biksu yang berjalan di depan, seluruh peserta
Perayaan Waisak yang hadir mengitari Candi Pahal. Prosesi ini disebut Pradaksina yang
Dianggap sebagai wujud penghormatan terhadap candi. Prosesi ini digelar beberapa saat sebelum
Detik-detik perayaan Waisak yang tahun ini ditetapkan.
Pukul 10.41 waktu Indonesia Barat. Rangkaian perayaan Waisak di kawasan Candi Bahal ini
Diikuti lebih dari 2.000 umat Buddha. Tim Liputan CNN Indonesia.